Pengawas Obat dan Makanan sudah mengeluarkan izin penggunaan darurat vaksin Sinovac di Indonesia.
Dan untuk mengulasnya, kami sudah terhubung dengan Kepala Departemen Epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Tri Yunis Miko Wahyono.
Nah, sebelumnya agar kita pahami bersama ya, angka efikasi ini menunjukkan apa, Pak Miko?
Ya, vaksin efikasi itu menunjukkan orang yang mendapat vaksinasi insidennya dikurang insiden orang yang tidak mendapat vaksinasi.
Kemudian dibagi dengan orang yang insiden orang yang mendapat vaksinasi.
Karena vaksin efikasi itu dibutuhkan.
Oke, lalu Pak Miko, ini jika kita bandingkan begitu ya, Indonesia dengan Brazil dan Turki.
Apa yang membedakannya, Pak, dengan Indonesia?
Ya, kemungkinan imunogenisitas orang Indonesia berbeda dengan orang Turki dan orang Brasil.
Bahkan orang Cina begitu.
Menurut saya tingkat imunogenitas.
Genesitas begitu.
Jadi respon imunnya akan berbeda. Itu yang pertama.
Yang kedua adalah kemungkinan besar kalau tingkat imunogenisitas orangnya berbeda.
Maka insidennya juga di Indonesia akan berbeda begitu.
Jadi kalau di insidennya berbeda, maka peluang yang orang yang punya kekebalan berbeda.
Kemudian peluang orang yang terinfeksi juga akan berbeda begitu.
Amat tergantung.
Ukuran yang dipakai dalam menentukan vaksin efikasi itu, apakah tingkat antibodinya saja atau sampai terinfeksi.
Jadi vaksin efekasi ini bisa dilihat pada tingkat imunitas atau antibodi yang terbentuk atau sampai dia terinfeksi.
Ya, Pak Miko, selain vaksin Sinovac ini sudah efikasinya sudah dinyatakan.
Di sekitar 65,3%.
Apakah sudah ada penelitian terkait efek samping dari vaksin Sinovac ini?
Baik di China, di Brasil, kemudian di Indonesia, dari yang di Bandung.
Kelihatannya efek sampingnya itu tidak ada efek samping berat.
Ya, jadi efek samping berat tidak ada.
Kemudian efek samping sedang juga.
Tidak ada, kemungkinan yang terjadi adalah efek samping ringan.
Tapi vaksin efikasinya 65,3%.
Jadi dengan vaksin efikasi ini 65,3% menurut saya masih efektif.
Tapi masih efektif untuk mencegah penularan pada.
Begitu pada petugas kesehatan itu sangat disarankan untuk digunakan.
Karena
Kesehatan kita mempunyai.
Tingkat kematian yang tinggi.
Jadi 500 lebih petugas kesehatan di Indonesia meninggal begitu.
Lebih dokter di Indonesia meninggal.
Jadi untuk mencegah itu atau untuk mengurangi atau menurunkan kematian pada petugas kesehatan.
Itu sangat berguna.
Tapi untuk menimbulkan herd immunity itu sangat berat tantangannya, Mbak.
Pak Miko, ini sebelum kita berbicara mengenai tantangan.
Ini tadi di awal Anda menyatakan bahwa ini angka 65,3% ini didapat dari imun.
Begitu ya, tergantung imun.
Nah, apa yang terjadi, Pak, jika nanti masyarakat mengikuti vaksin?
Begitu, angka 65,3 ini akan memberikan dampak seperti apa?
Dan juga berapa lama waktu yang kita butuhkan untuk bisa benar-benar melihat efek.
Atau dampak dari vaksin yang sudah disuntikan ini, Pak Miko?
Memang belum dilihat sampai 1 tahun, baru dilihat 6 bulan.
Jadi efeknya baru dilihat 6 bulan berapa level antibodinya.
Atau kadar antibodi yang ada setelah penyuntikan 6 bulan begitu.
Bahkan di Indonesia baru 3 bulan begitu.
Jadi harus dilihat satu tahun.
Tapi kan kayak kita aja belum melewati wabah satu tahun.
Bagaimana mau melihat efek vaksinnya pada.
Vaksinnya itu baru berapa bulan begitu.
Sudah diuji coba.
Jadi saya pikir pada waktu menyuntik.
Kita akan melihat efeknya selama satu tahun begitu.
Jadi jangan terburu-buru kemudian lihat efek vaksin efikasinya.
Begitu lihat efek hazard efeknya begitu.
Merugikan atau tidak kalau itu kemudian 1 tahun digunakan begitu.
Jadi mungkin pada waktu uji klinik fase
Itu sampelnya kan baru 10.000.
Bahkan di Indonesia baru 5 ribuan.
Jadi kalau itu disuntik pada jutaan orang,
Mungkin aja ada efek samping yang sedang.
Ada efek samping yang berat begitu.
Jadi buat saya kalau ada efek samping berat.
Di antara 1 juta orang kita naikkan saja.
Karena kematian akibat COVID-19 ini di Indonesia sudah cukup banyak begitu.
Sudah cukup membawa kematian.
Dari 800 ribu itu 200 ribu.
Jadi bayangin kalau 1 juta orang itu efek beratnya satu.
Jadi kalau bisa pemerintah kemudian.
Mencarikan vaksin yang lebih baik, vaksin efikasinya.
Kalau ada yang lebih baik, ambil yang lebih baik.
Kalau memang vaksin Gavi itu lebih baik.
Maka kita mengambil vaksin dengan vaksin efikasi yang lebih baik.
Ya, Pak Miko, ini masih terkait dengan efektivitas vaksin.
Tadi Anda juga sudah menyebut ada vaksin yang mungkin lebih baik dari Sinovac.
Yang efikasinya juga lebih baik.
Apabila satu orang bisa disuntik atau bisa memilih beberapa jenis vaksin.
Apakah ini memungkinkan satu orang bisa memilih dua merek vaksin yang berbeda?
Kalau bisa jangan.
Karena setiap vaksin kayak Sinovac ini pemberiannya kan double dose.
Ada vaksin yang pemberiannya single dose cuma satu. Jangan.
Jadi kalau kita pakai Sinovac, Sinovac aja semuanya begitu.
Jadi target ini adalah untuk petugas kesehatan.
Jadi pakailah untuk semua petugas kesehatan.
Maka itu ditambah harus tetap pakai APD.
Tetap disarankan dipakai walaupun dia sudah disuntikan vaksin COVID-19.
Jadi itu untuk mengurangi penularan COVID di antara petugas kesehatan.
Dan untuk mengurangi kematiannya.
Oke, kira-kira begitu, Mbak.
Bagaimana Anda melihatnya dengan pemberlakuan PSBB dan juga sekarang ada PPKM begitu ya?
Apakah nantinya efektivitasnya akan semakin lebih baik lagi?
Dengan adanya vaksin dan juga pemberlakuan peraturan ini.
Atau seperti apa, Pak, untuk mengurangi angka penyebaran COVID-19?
Walaupun disuntik juga dia tetap terinfeksi.
Oleh karena itu, saya sarankan untuk pemerintah.
Sekali lagi mengontrol orang yang terinfeksi itu jadi utama begitu.
Mengontrol orang yang terinfeksi.
Oleh karena itu tes jadi andalan.
Tes swab atau tes PCR itu menjadi andalan atau pemberantasan COVID-19.
Selain divaksinasi, seorang semuanya dites.
Kemudian dipastikan orang yang infeksi bisa diisolasi.
Jadi isolasi adalah kunci utama dalam penanggulangan COVID.
Kemudian orang-orang yang tidak terinfeksi.
Kemudian orang yang terinfeksi, kemudian kita isolasi.
Artinya kemudian penularannya bisa dikontrol.
Jadi dengan demikian tes di kemudian hari di Indonesia harus tetap dibeli begitu.
Untuk mengontrol orang yang terinfeksi.
Ya, Pak Miko, beberapa survei juga menyatakan banyak sekali masyarakat
Yang tidak berani atau tidak percaya dengan vaksin COVID-19.
Dan untuk mencapai herd immunity,
Apakah ada imbauan khusus dari kedokteran atau dari epidemiolog?
Ya, jadi sebenarnya menerima atau tidak vaksinasi itu adalah hak asasi.
Yang utama begitu.
Fraksi dia boleh menerima atau boleh tidak begitu.
Jadi jangan dipaksa dengan undang-undang.
Jangan dipaksa dengan apa pun.
Biarkan orang yang tidak menerima vaksinasi biarkan saja.
Tapi betapa bodohnya orang kalau mau dikasih kekebalan itu menolak gitu.
Walaupun sekarang vaksin ini tidak haram begitu.
seharusnya kita harus menerima
tidak haram begitu
Mui sudah mengatakan vaksin ini halal.
Bahkan dia katakan murni dan halal begitu.
Jadi alasan apa pun itu orangnya ya tidak pintar lah menurut saya untuk menolak vaksinasi begitu.
Bukan bodoh ya, tidak pintar.
Artinya orang yang tidak pintar jangan kemudian dipaksa untuk menerima vaksinasi.
Biarkan saja dia menolak.
Kemudian yang penting pemerintah bisa mengisolasi dirinya kalau dia terinfeksi COVID-19.
Jadi biarkanlah semua orang punya hak asasi yang mendasar.
Biarkan saja ada orang yang menolak alasan apa pun, dia takut karena mungkin dari efek sampingnya begitu.
Kan efek sampingnya juga ringan.
Biarkanlah dia takut dengan segala ketakutannya.
Tapi kalau orang dikasih kekebalan itu menolak.

Kalau saya pribadi aneh.
Jadi bayangkan kalau Anda dikasih senjata untuk menangkis,
Senjata itu ada satu adalah masker.
Tiap hari Anda pakai.
Kemudian kedua adalah vaksin.
Ya.
Jadi paling tidak lebih aman Anda divaksinasi, kemudian pakai masker dibanding Anda pakai masker saja begitu.
Jadi kalau itu Anda pakai pengaman tapi nggak pakai APD begitu.
Jadi APD-nya itu adalah vaksinasi COVID-19.
Jadi harapan saya pada masyarakat, menurut saya kalau Anda ditawarkan menerima kekebalan,
Ya, Anda ditamengi bukan hanya masker,
Ya, berarti memang vaksin ini adalah sebagai double protection ya.
Kalau tadi istilahnya Pak Miko, senjata kita dalam tanda kutip itu adalah masker.
Nah, ini dapat senjata tambahan begitu vaksin.
Namun demikian juga tidak dipaksa begitu ya Pak Miko ya.
Tergantung kebijakan atau mungkin sudut pandang orang-orang.
Apakah dia mau dikasih senjata dalam tanda kutip tambahan atau tidak dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Terima kasih Pak Tri Yunis Miko Wahyono.
Kepala Departemen Epidemiologi FKM UI sudah bergabung hari ini bersama kami di After 10. Sama-sama, Mbak Megi.